Saudara, Kejaksaan Agung membuka peluang memeriksa istri Harvey Moeis, Sandra Dewi,
Dalam kasus dugaan korupsi Tata Niaga Timah 271 triliun.
Rupiah. Kejagung menyebut dapat memeriksa setiap pihak yang terkait dengan tersangka korupsi tambang timah ilegal.
Kapus Penkum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana menyebut tidak menutup kemungkinan.
Istri Harvey Moeis bakal diperiksa dalam kasus yang menyeret suaminya.
Untuk membuat terang suatu perkara, perkara pokok dulu saya bicara ya, itu akan semua siapa pun bisa dipanggil.
Ya, termasuk tadi istrinya. Tidak menutup kemungkinan akan dipanggil, akan diklarifikasi lagi.
Semua tidak ada yang tidak mungkin. Sepanjang ada fakta hukumnya, ada alat bukti yang mengarah ke sana, ya pasti kita akan periksa.
Karena kita akan membuat terang suatu perkara terus clear semuanya.
Kejaksaan Agung menggeledah apartemen milik tersangka Harvey Moeis.
Atas kasus dugaan korupsi Tata Niaga Timah PT Timah tahun 2015.
Selain sejumlah dokumen dan barang elektronik, dalam penggeledahan di kawasan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan ini,
Kejagung menyita dua mobil mewah milik Harvey Moeis.
Kedua mobil mewah ini yang disita.
Di mana masing-masing ditaksir memiliki harga 25 miliar rupiah dan 1,5 miliar rupiah.
Salah satu mobil mewah yang disita diduga merupakan kado Harvey kepada sang istri, Sandra Dewi.
Kemudian tadi malam setelah sehari sebelumnya kita tetapkan sebagai tersangka.
Tim penyidik ini mendatangi rumah Pakubuwono milik HM.
Melakukan penyitaan ada dua jenis mobil, yaitu Rolls Royce dan Mini Cooper.
Kemudian sejumlah dokumen, surat-surat sudah kita lakukan satu penyitaan.
Dan beberapa barang berharga yang masih dilakukan suatu verifikasi oleh tim penyidik.
Sebelumnya, Kejaksaan Agung lebih dahulu menggeledah kediaman tersangka lain, Helena Lim.
Di kawasan PIK, Jakarta Utara.
Dari hasil penggeledahan di kediaman Helena,
Kejagung menyita sejumlah dokumen dan uang tunai, masing-masing 10 miliar rupiah dan 2 juta dolar Singapura.
Kejagung menambahkan, dari kediaman Harvey dan Helena,
Kejagung juga menyita 65 keping emas logam mulia hingga uang tunai.
Pecahan rupiah, dolar Amerika Serikat, dan dolar Singapura.
Selain penggeledahan dan menyita barang bukti dari kediaman Helena Lim dan Harvey Moeis,
Kejagung juga memeriksa saksi lain.
Yaitu pengusaha Robert Bonosusatya.
Pemeriksaan dilakukan guna memastikan ada tidaknya keterkaitan Robert dengan PT Refine.
Bangka Tin, salah satu perusahaan milik Harvey Moeis.
Memeriksa, memanggil dan memeriksa saudara RGS.
Nah, kita harapkan keterangan-keterangan itu akan membuat terang.
Sedang terjadi dalam tindak pidana tata kelola timah di IUP wilayah PT Timah.
Kerugian yang mencapai 271 triliun rupiah dari kasus korupsi izin di PT Timah itu.
Berasal dari penghitungan dampak kerusakan lingkungan.
Kebutuhan biaya yang besar dari perbaikan lingkungan akibat penambangan timah ilegal.
Serta dampak ekonomi masyarakat sekitar.
Menjadi salah satu dasar dalam menghitung kerugian negara.
Dalam kasus dugaan korupsi tata kelola komoditas timah ini,
Orang ditetapkan sebagai tersangka.
Maupun 14 tersangka lainnya.
Harus menjalani penahanan 20 hari di Rutan Salemba.
Cabang Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.